Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, siapa kira-kira cawapres pendamping Prabowo?
Usai adanya putusan MK, kita langsung bergabung kembali bersama rekan saya,
Produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia yang ada di Kertanegara.
Diana, melihat dinamika yang terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana perkembangannya, respons dari Kertanegara? Selamat sore, Mevri. Benar sekali bahwa respon langsung diturunkan.
Ya, dari partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju. Tadi sejak pukul 2.30 sudah mulai berdatangan dan kondisinya saya akan menunjukkan kepada Anda. Saya akan bergeser sedikit begitu ya. Kemudian juru kamera CNN Indonesia Indra Raharja akan menunjukkan kepada Anda kondisi terkini.
Mevri, kalau Anda lihat ini merupakan kediaman Prabowo Subianto.
Yang lokasinya di Kertanegara 4 kawasan Jakarta Selatan.
Kalau Anda lihat posisinya memang ini sudah sepi.
Hanya dijaga oleh dua orang penjaga saja.
Tapi kalau Anda ataupun saya boleh sampaikan.
Sekitar 20 sampai dengan 30 menit lalu suasananya cukup berbeda.
Ada banyak mobil di sini sekitar 20 sampai dengan 30 menit yang lalu.
Kemudian terlihat juga elit ataupun jajaran pimpinan dari Partai Gerindra.
Sebut saja ada Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Kemudian juga ada jajaran wakil ketua umum.
Seperti Prasetyo Hadi, kemudian juga ada Sugiono.
Dan juga ada juru bicara Bapilu Partai Gerindra Budi Jiwandono.
Tetapi sebelum rapat DPP Partai Gerindra ini.
Sebelumnya didahului dengan pertemuan yang tadi saya sebutkan, Mevri.
Pertemuan antara ketua umum parpol yang tadi diberikan bocoran begitu ya oleh Habibur Rahman.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Yang menyebutkan bahwa memang salah satunya adalah bicara soal isu terkini.
Dan juga soal siapa cawapres ataupun menanggapi soal isu putusan MK.
Yang baru saja tadi sudah kita dengarkan sendiri.
Begitu amar putusannya, yakni syarat usianya itu tidak diubah.
Tetap 40 tahun, tetapi ditambahkan frasa.
Dan atau sedang atau pernah menjabat sebagai kepala daerah.
Tentu memang frasa ini berdampak cukup besar begitu dalam koalisi Indonesia Maju.
Karena dalam kurun waktu satu minggu terakhir begitu ya.
Teman-teman wartawan ini mendengar ada tiga nama yang cukup populer.
Menjadi pendamping Prabowo Subianto.
Yang pertama adalah Gibran Rakabuming Raka, putra sulung Presiden Joko Widodo.
Widodo yang juga merupakan wali kota Solo.
Kemudian yang kedua ada nama Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Dan yang ketiga adalah Menteri BUMN sekaligus Ketua PSSI Erick Thohir.
Tiga nama ini yang cukup santer, tetapi tadi kalau saya mengutip begitu ya.
Mevri, pernyataan dari Habibur Rahman, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Ia menyebutkan dua nama, Khofifah dan juga Erick Thohir ini tidak terkendala regulasi.
Tetapi jika Gibran maju sebagai pendamping, maka ada tiga pertimbangan tadi disebutkan.
Yang pertama regulasi yang tentu ini harus konstitusional.
Kemudian yang kedua, persetujuan dari para ketua umum parpol.
Dan yang ketiga, apakah yang dipinang ini mau atau tidak menjadi pendamping Prabowo Subianto.
Untuk yang nomor 3, kalau mengutip juga dari pernyataan Gibran Rakabuming Raka.
Ia menyebutkan bahwa memang berkali-kali.
Yang membenarkan bahwa ada pinangan dari Prabowo Subianto untuk maju sebagai pendampingnya.
Tetapi ia belum pernah menyampaikan kesediaan, iya atau tidak.
Kemudian yang pertama, unsur regulasi ini tadi baru saja.
Karena MK juga.
Artinya meloloskan adanya frasa dan atau sedang atau pernah menjadi kepala daerah.
Ini artinya Gibran bisa maju ataupun secara konstitusional ini bisa maju sebagai cawapres.
begitu yang dikontestasi dua ribu dua puluh empat
Nah, hal yang kedua ini perihal persetujuan.
Hal inilah yang Mevri yang sedang secara intens dilakukan di Koalisi Indonesia Maju.
Sehingga sehabis putusan tadi langsung ada rapat ketua umum dan juga perwakilan dari para partai politik Koalisi Indonesia Maju.

Edi Suparno, kemudian ada mobil berplat nomor RI 15.
Ini diduga merupakan Airlangga Hartarto begitu ya, Ketua Umum Partai Golkar.
Kemudian juga ada jajaran dari Partai Gerindra.
Sehingga memang kita nantikan bagaimana diskusinya dan dinamikanya.
Mevri, tapi perlu disampaikan bahwa memang agenda dalam kurun waktu 2 hari ke depan ini akan sangat padat di Koalisi Indonesia Maju.
dinamikanya cukup besar karena besok prabowo subianto ini juga akan berulang tahun ke tujuh puluh dua
karena besok prabowo subianto ini juga akan berulang tahun ke tujuh puluh dua

Rencananya besok dilangsungkan di Kertanegara 4 akan ada agenda syukuran dan juga rapat Dewan Pembina.
Tentu memang besok bisa kita katakan, kita nantikan begitu ya elemen of surprise, apakah memang murni agenda syukuran.
Atau mungkin akan ada tokoh-tokoh potensial yang menjadi cawapres Prabowo.
Yang tadi tiga sosok yang saya sebutkan tadi apakah hadir?
Kemudian apakah mungkin ada.
Tokoh-tokoh yang mungkin berpindah partai kemudian bisa masuk dalam Koalisi Indonesia Maju.
Dan hal-hal inilah yang mungkin besok akan kita nantikan.
Tetapi kalau untuk saat ini bahwa memang diskusi intens antara partai politik yang tergabung dalam KIM.
Koalisi Indonesia Maju terus dilakukan, tetapi di Kertanegara 4 pertemuannya sudah selesai.
Mevri, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Diana.
Diana tadi sudah menyebutkan bahwa besok ini adalah hari ulang tahun dari Prabowo Subianto.
Di mana elemen of surprise tentu juga dinanti ya, tidak hanya oleh Prabowo.
Mungkin besok berulang tahun, namun juga bagi masyarakat Indonesia.
Terakhir penegasan Diana, dari sejumlah nama-nama yang tadi Anda sebutkan.
Mengingat pendaftaran Capres-Cawapres akan berlangsung mulai 19.
Artinya sudah beberapa hari lagi. Bagaimana kemudian respons dari Kertanegara?
Kalau kita bicara peluang dari nama-nama yang mungkin nanti akan mendampingi Prabowo Subianto.
Ya, Mevri, bahwa memang secara survei, kalkulasi, hitung-hitungan antara simulasi begitu ya.
Bisa dikatakan Prabowo Gibran, Prabowo Kofifa, Prabowo Erick Thohir terus dilakukan.
Tetapi memang kalau kita lihat survei dalam kurun waktu satu bulan terakhir, sebut saja indikator.
Bahwa memang menyebutkan Prabowo Gibran ini sebenarnya kalau kita analisa begitu ya.
Ataupun berdasarkan hasil survei masih di bawah Prabowo Erick Thohir.
Tetapi itu secara hitung-hitungan.

tetapi itu secara hitung hitungan
Bagaimana sebenarnya masifnya dukungan dalam satu minggu terakhir Prabowo Gibran.
Sebut saja ada beberapa organisasi relawan yang langsung datang ke Kertanegara.
Kalau Anda lihat memang di belakang saya ini ada panggung.
Panggungnya ini memang sekarang difungsikan untuk menerima para organ-organ relawan.
Ataupun dari kalangan komunitas masyarakat yang hendak mendeklarasikan.
Menyatakan dukungannya kepada Prabowo Subianto.
Dalam kurun waktu 2 minggu terakhir.
Ada dua organ relawan yang patut kita highlight begitu ya.
Dukungannya kepada Prabowo, sebut saja Samawi.
Kemudian yang terakhir adalah Projo, Mevri.
Dua organisasi ini cukup penting untuk kita highlight.
Karena merupakan organisasi yang berkaitan dengan Presiden Joko Widodo.
Setelah Rakernas ataupun Rapimnasnya begitu dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Perwakilan dari dua organ relawan itu datang ke K4.
Begitu ya kita sebutnya Kertanegara 4, kediaman Prabowo Subianto.
Kemudian menyatakan dukungan.
Tidak hanya kepada Prabowo begitu ya.
Kalau Samawi ini mendeklarasikan Prabowo dan juga Gibran.
Sementara kalau Projo mendeklarasikan dukungannya kepada Prabowo Subianto sebagai capres di 2024.
Sehingga memang kalau bicara soal peluang.
Ini tidak hanya soal hitung-hitungan survei, Mevri.
Tetapi juga bagaimana acceptance atau nilai kesukaan masyarakat terhadap satu sosok.
Dan dalam 2 minggu terakhir Prabowo Gibran dan nama Gibran ini dinilai mampu mewakili generasi muda.
Sehingga memang dinamikanya masih terus berlangsung.
Tetapi nama Gibran salah satu nama yang paling harum menjadi pendamping Prabowo Subianto.
Mevri, kembali ke Anda.
Masih terus berlangsung dan kita akan terus pantau ya.
Bagaimana kemudian pergerakan nanti di sekitar kawasan Kertanegara 4.
Terima kasih atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia.
Melaporkan langsung bersama dengan fotojurnalis Indra Raharja.
Langsung dari Kertanegara 4 Jakarta.
Selamat kembali melanjutkan tugas.